Puluhan kios pedagang kaki lima di bawah flyover jembatan Pasar Pagi Asemka.
Roa Malaka, Kecamatan Tambora, Jakarta Barat terbakar Jumat siang.
Banyaknya bahan yang mudah terbakar membuat para pedagang panik.
Asap tebal muncul di bawah jembatan layang Pasar Pagi SMK.
Sejumlah pedagang berusaha mengevakuasi barang-barang dagangannya agar tidak dilahap si jago merah.
Petugas pemadam kebakaran yang tiba di lokasi langsung berjibaku memadamkan api yang membakar puluhan kios souvenir.
Meski sudah mengerahkan 13 unit mobil pemadam, petugas kesulitan menjangkau titik api lantaran banyaknya bahan mudah terbakar.
Petugas menduga api berasal dari korsleting listrik di salah satu kios.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Kerugian material diperkirakan mencapai ratusan juta rupiah.